Di provinsi atau daerah Bapak Ibu semuanya.
Terus dari segi siaran juga kita ini.
Bahwa sejarah ini dulu pernah ada di Sumba.
Jantan atau juvenile males.